Kinerja perdagangan mencetak surplus pada September 2019.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, impor sepanjang September secara keseluruhan turun 13,18%.
Penurunan ini disumbang oleh impor migas yang turun hingga 25,2% menjadi 2,28 miliar dolar Amerika.
Sementara impor non migasi turun hampir 11% menjadi 12,32 miliar dolar Amerika.
Berdasarkan penggunaannya, impor konsumsi menurun seiring impor bahan baku, impor bahan penolong, dan bahan modal.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati meyakini penurunan impor sebagai pertanda kebijakan pembatasan impor pemerintah.
Pemerintah membatasi impor demi memulihkan defisit transaksi berjalan.
Tak hanya itu, Presiden Joko Widodo juga menyebut surplus neraca.
Perdagangan September 2018 sebagai bukti kinerja kebijakan yang ditelurkan pemerintah pada rapat terbatas beberapa waktu lalu.
Namun keyakinan pemerintah tersebut dibantah BPS sebagai perilis data. Dari SDM.
BPS meragukan jika kebijakan pemerintah sudah mulai membuahkan hasil.
Pasalnya, kebijakan pembatasan impor tersebut baru dikeluarkan awal September 2018 dan belum otomatis mempengaruhi neraca perdagangan.
BPS melihat penurunan impor September terjadi.
Akibat faktor musiman.
Yakni akibat peralihan kinerja impor dari Agustus ke September yang memang biasanya menurun.
Beberapa upaya dilakukan pemerintah demi menekan impor.
Mulai dari menaikkan tarif pajak penghasilan atau PPh 22 terhadap 1.147 barang impor.
Akhirnya neraca perdagangan kembali mencetak surplus meski terbilang tipis.
Nah, apakah benar dalam beberapa bulan kebijakan pembatasan impor pemerintah ini mulai membuahkan hasil?
Dan apakah upaya ini sudah tepat atau pemerintah seharusnya memperhatikan aspek lainnya untuk memperkuat ekonomi?
Khususnya menekan defisit transaksi berjalan.
Hati-hati surplus perdagangan semu akan kami bahas dalam segmen di Analis berikut ini.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio peneliti Institute for Development of
Mas Bima, terima kasih sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Mas Bima, pemerintah ini kan sepertinya percaya diri bahwa kebijakan menekan impor ini yang
Yang membuat sukses begitu untuk menekan defisit.
Namun menurut Anda apakah benar demikian?
Ini yang menyebabkan penekanan impor ini yang menyebabkan kita surplus.
Yang terjadi sebenarnya disebut sebagai surplus yang semu.
Karena ini bukan hasil seperti tadi dipaparkan oleh BPS.
Ini bukan hasil dari pemerintah melalui kebijakan-kebijakannya untuk mengendalikan impor.
Nah, kalau surplusnya itu kalau kita lihat semu, jadi impornya turun memang.
Tapi kinerja ekspor September dibandingkan Agustus itu turunnya sekitar 6,5%.
Artinya sama-sama anjlok.
Dan ini menandakan ada yang harus kita cermati dalam.
Anjlok, tapi anjloknya impor lebih dalam.
Nah, kalau kita cek satu persatu, salah satunya kita telusuri dari misalkan impor dari bahan baku dan barang modal.
Artinya perusahaan itu membeli persiapan bahan baku gitu ya untuk produksi, kemudian mesin-mesin baru untuk investasi yang baru.
Jadi kalau itu menurun, ini bisa jadi artinya mereka sebenarnya sedang menahan diri untuk melakukan investasi baru.
Karena kemarin kita lihat juga IMF di Bali misalkan menurunkan outlook ekonomi.
Kita. Tahun 2018 cuma 5,1%, tahun 2019 hanya 5,1%.
Yang artinya kita mengalami stagnasi di angka 5% itu.
Sehingga outlook pengusaha untuk mengadakan mesin baru, ekspansi bisnisnya itu menjadi kurang bagus gitu ya di tahun ini maupun tahun depan.
Itu yang menyebabkan kemudian turun impornya. Jadi harus hati-hati ini ya.
Menurunnya impor ini bukan berarti membaiknya ekonomi karena bisa saja melambat justru ekonominya.
Selain kebijakan pemerintah tadi, menurut Anda apalagi sebenarnya yang memicu surplus perdagangan kita di bulan September?
Ya, salah satu halnya faktor musiman kalau kita lihat ya.
Tapi ini harus hati-hati karena harga minyak mentah masih di atas 80 US dollar per barrel untuk acuan Brent.
Yang artinya tekanan pada harga minyak mentah itu akan menggerus defisit dari migas kita.
Yang sekarang kurang lebih sudah lebih dari.
Jadi kemungkinan November Desember defisit migas yang akhirnya turun secara semu karena musiman.
Itu November Desember mulai naik lagi.
Nah, ini kan akhirnya juga berimplikasi kepada mahalnya biaya produksi.
BBM jenis non subsidi beberapa kali akan dilakukan penyesuaian pastinya ya.
Walaupun yang subsidi ditahan dan itu menjadi beban operasional tertentu bagi pelaku industri.
Jadi ini hanya temporer.
Dan November, Desember untuk yang impor barang konsumsi kelihatannya masih akan ada kenaikan lagi.
Karena ada Natal tahun baru, biasanya secara musiman permintaannya cenderung mengalami kenaikan.
Ya, dan komposisi migas ini tentunya cukup besar ya porsinya di dalam neraca perdagangan.
Sehingga ini merupakan salah satu faktor yang krusial untuk diperhatikan kenaikan atau penurunan harga minyak itu sendiri.
Nah, Bima, surplus ini kan terbilang tipis untuk beberapa bulan ke depan, bagaimana prediksi Anda?
Ya, kita kalkulasi setidaknya defisit ya untuk keseluruhan masih akan terjadi sampai akhir tahun.
Ada beberapa impor yang kemudian cukup peak lagi, terutama pelaku usaha nanti memikirkan untuk mengadakan produksi di 2019.
Dia harus melakukan front loading untuk impor bahan baku November Desember itu.
Jadi kita prediksi sekitar 6 sampai 9,5 miliar US.
Betul, sampai akhir tahun.
Dibandingkan surplus yang sekarang jumlahnya jauh lebih besar dong ya. Sekarang minus 0,23 miliar dolar.
Betul, untuk yang bulan ini ya, bulan September kemarin.
berarti ada penambahan
Penambahan sekitar 7 miliar.
Tahun lalu masih surplus kita.
Dan apakah defisit pada akhir tahun ini, menurut prediksi Anda, ini akan juga mempengaruhi hal-hal lainnya?
Seperti katakanlah rupiah terhadap dolar Amerika, kemudian harga BBM kita.
Yang sekarang kan pemerintah mau menaikkan tapi masih ragu-ragu begitu sifatnya.
Iya, itu yang jadi pertanyaan kan sebenarnya pasti akan ada efek kepada nilai tukar rupiah ya.
Itu masih berpeluang untuk melemah ke depannya.
Kemudian kalau kita lihat kan defisit transaksi berjalan ini juga kita bertumpu semakin banyak pada modal asing.
Khususnya yang masuk di sektor portfolio.
Sementara untuk menarik modal asingnya sekarang sulit.
Karena dari awal tahun sampai sekarang mungkin ada sekitar 56 triliun net sales yang dilakukan oleh asing di pasar modal.
Jadi untuk menarik modal baru agak sulit, maka kemungkinan defisit transaksi berjalan itu akan melebar.
Kemudian implikasi kepada harga minyak dunia.
Bukan hanya harga minyaknya, apalagi sekarang Amerika dengan Saudi Arabia ada ketegangan-ketegangan.
Tapi pengaruh tadi kurs.
Jadi kita masuk ke dalam lingkaran setan itu.
Sementara itu akan menekan pada impor dari migas kita.
Dan ini tunggu waktu.
Jadi BBM yang non subsidi saya kira November Desember akan ada adjustment lagi.
Secara alamiah karena diserahkan pada mekanisme pasar.
Sementara untuk yang pertanyaan tentang yang subsidi ataupun BBM penugasan khusus, premium dan solar.
Mungkin tunggu pemilunya selesai April 2019.
Mas Bima balik ke tadi 56 triliun itu asalnya dari mana saja kalau di breakdown?
Iya, itu kan kita sebut sebagai net sales ya.
Atau net pada hari transaksi berjalan itu transaksi yang sedang sekarang perharinya itu investor lebih banyak mencatatkan penjualan.
Jadi secara akumulatif sejak Januari.
Triliun itu sebagian ya kita lihat ada yang dari Singapura misalkan, ada dari Amerika.
Ada bentuknya investor yang retail maupun investor yang hedge fund gitu ya, atau investor institusional.
Ya itu artinya pertanda bahwa outlook ekonomi ini kurang oke gitu ya.
Entah globalnya, ada juga faktor fundamental, mereka mengalihkan kepada aset yang lebih aman.
Nah, apalagi melihat tadi kalau sampai akhir tahun defisit perdagangan kita semakin melebar.
Itu mereka akan melihat Indonesia CAD-nya kurang oke.
Mereka akan pindah kepada negara yang transaksi berjalannya surplus.
Oke.
Mas Bima, kalau bicara dari tadi surplus neraca perdagangan kita yang 0,23 miliar dolar Amerika ini tampaknya tidak memberikan sinyal baik sama sekali nih ya.
Kalau dari percakapan tadi.
Sebenarnya apa sih, adakah sedikit indikasi positif dari situ yang bisa kita tarik?
Ada satu hal yang kita cermati misalkan dari impor ya untuk besi baja, kemudian mesin, peralatan listrik itu turunnya cukup signifikan.
Bulan September. Ini kita duga pemerintah juga sudah mulai melakukan evaluasi terhadap proyek-proyek infrastrukturnya.
Sehingga ada beberapa yang hold ataupun kandungan dalam negerinya diperbanyak.
Sehingga lebih banyak besi baja dari dalam negeri itu masuk di proyek infrastruktur.
Jadi sedikit banyak ada dampaknya ya dari kebijakan pemerintah.
Jadi sektor besi baja itu yang menjual kemudian bahan baku infrastruktur dalam negeri harapannya terbantu.
Kalau pemerintah memang konsisten untuk menjaga.
Impornya tidak terlalu besar di proyek proyek infrastruktur.
Nah, kalau dari sinyal-sinyal yang tadi Anda katakan kan tidak semuanya bagus.
Mungkin kita bisa mengambil itu sebagai suatu tantangan.
Nah, kalau dari sektor non migas, mana lagi kira-kira yang bisa digenjot ini untuk membantu mengurangi defisit nantinya?
Ya, kita lihat nih cukup menarik ya.
Di bulan September misalkan untuk ekspor besi dan baja itu kenaikannya cukup bagus.
Ada besi, baja, aluminium juga.
Kita masuk dalam pusaran trade war itu.
Tapi tentunya masih ada peluang tadi besi dan baja.
Artinya Amerika Serikat walaupun dia membatasi macam-macam, tapi ekonomi Amerika Serikat cukup bagus.

kemudian kita juga lihat negara negara ya india
india tadinya memang agak sedikit melakukan perusahaan
Bahan baku infrastruktur di negara Amerika Serikat dengan jumlah yang cukup besar.
Kemudian kita juga lihat negara-negara ya, India.
India tadinya memang agak sedikit melakukan hambatan.
sepertinya mereka memang ada macam itulah haiwan
sebab ekspornya masih sedikit lautnya juga memang kecil

sebegini kita nervous sekali bang
gak sengaja nganggur banget

Kalau kita lihat persegmentasi produk sebenarnya masih ada peluang-peluang.
Di samping produk tadi, produk apa lagi yang kira-kira masih bisa ditingkatkan?
Apakah kelapa sawit mungkin bisa membantu?
Iya, kelapa sawit itu sekarang problemnya kalau kelapa sawit dihambat dengan biaya masuk tinggi.
Kita harus melakukan terobosan.
Yang paling gampang, setiap ekspor sawit itu dikenakan pungutan sekitar 50 US dollar per tonnya.
Kalau turunannya di bawah itu.
Nah, ketika hambatan-hambatan dagangnya besar, nilai kompetitif kita turun untuk sawit.
Harusnya pemerintah menurunkan sedikit lah.
Dari 50 US dollar per ton pungutan sawitnya turunkan menjadi 20 US dollar per ton.
Itu baru harga di pasar internasional walaupun kurang begitu bagus.
Sawit Indonesia bisa lebih kompetitif bahkan dari Malaysia.
Nah, selain kita meningkatkan ekspor, impor juga ditekan.
Nah, salah satu langkah yang dilakukan pemerintah waktu itu adalah menaikkan tarif impor dari seribuan lebih.
jenis barang begitu.
Apakah ini ada dampaknya nanti ke neraca perdagangan kita?
Ya kalau jujur ya, 1.147 pos tarif barang itu.
Artinya pertama itu kan baru sekitar bulan September aturan itu.
Importir masih butuh adjustment gitu ya.
Dan kemudian kita lihat mungkin baru tahun depan akan dirasakan manfaatnya.
Jadi kalau berani pemerintah sebenarnya bukan yang barang konsumsi yang kemudian lebih banyak diatur, dihambat.
Tapi justru yang bahan baku dan barang modal tadi.
Nah, sekali lagi kan 10 barang yang paling besar importnya itu kalau kita urutkan mesin, peralatan listrik, besi baja.
Nah, ini yang harusnya kemudian dikenakan bea masuk yang lebih tinggi.
Oke, nah kisaran besarannya, tadi kan jenisnya itu harusnya lebih direvisi begitu ya maksudnya.
Kalau besarannya, persen kenaikannya menurut Anda apakah cukup?
Ya, persentase kenaikannya sebelumnya juga sebenarnya sudah kena.
Kenaikan bea masuk ya.
Tapi sekarang dinaikkan lagi.
Kalau saya kira untuk yang barang konsumsi itu sudah cukup. Gitu.
Jadi nggak ngefek.
Saya mau bilang malu-malu masih untuk mengendalikan impor tadi yang konsumsi.
Nah, Mas Bima, ada yang mengatakan bahwa dengan porsi terbesar
Migas di dalam neraca perdagangan tersebut.
Semua upaya yang dilakukan itu tidak akan berhasil, tidak akan menunjukkan hasil yang baik.
Kalau harga BBM tidak dinaikkan.
Menurut Anda seberapa urgentnya hal itu disikapi oleh pemerintah?
Kalau kita menunggu sampai katakanlah nanti bulan April 2000.
Apakah kita masih bisa bertahan?
Apakah nanti kalau sudah pemilu?
Malah rupiahnya sudah di 20.
Baru pemerintah kemudian ambil langkah untuk menaikkan harga BBM itu.
Itu yang khususnya yang penugasan khusus ya untuk yang premium.
Kemudian yang subsidi solar ya.
Jadi ini kan udah carut marut dengan politik.
Jadi hitung-hitungan rasional ekonominya susah masuk nih kalau dalam konteks ini gitu.
Jadi kalau kita bicara ditahan ya, tiba-tiba setelah.
Kalau ceteris paribus begitu tidak ada pemilu, seharusnya nih kita sudah.
Harusnya memang ada kenaikan secara gradual.
Itu kalau dari teori ekonomi sehingga elastisitas permintaannya agak turun.
Kemudian defisit migasnya bisa ditekan, rupiah kita bisa tertolong.
Itu kan logikanya ke sana.
Tapi kalau yang kita lihat sekarang ditahan.
Tapi kemudian setelah April baru ada kemungkinan ya.
Kemungkinan kita juga nggak tahu siapa presidennya.
Apakah dia berani ngambil kebijakan yang populis?
Tidak populis itu.
Ketika naik nanti justru yang akan terjadi kenaikannya sudah terlalu ekstrim.
Ini yang kita khawatirkan nanti akan terlalu besar shocknya.
Jadi lebih baik kalau ada kenaikan pun dilakukan secara gradual.
Nah, yang B20 ini yang sudah didengung-dengungkan.
Menurut Anda efeknya apa nanti?
Bisakah benar-benar membantu?
Untuk kebijakan yang B20 ada problem dari sisi teknis ya.
Bisa ditanyakan kepada Pertamina ya.
Itu ada beberapa campuran-campuran kimia yang memang kita masih kurang.
Artinya dari sisi pasokannya.
Tidak hanya sekedar minyak sawit dituangkan ke dalam.
Drum bensin gitu ya atau solar.
Tapi proses itu ternyata kita memang belum siap.
Kemudian dari user kita bisa tanya kepada pelaku dari otomotif ya.
Tentunya kalau diesel dicampur sawit ada konsekuensi konsekuensi kepada mesin.
Sehingga kalau kita lihat itu implementasinya ada efek ya.
Tapi efeknya untuk tahun ini sendiri masih kecil untuk menurunkan defisit migas.
Tahun depan pun masih akan ada adjustment adjustment.
Sehingga B20 itu bagus, kita apresiasi.
Tapi tidak akan instan, termasuk menguatkan nilai tukar rupiah.
Oke, nah balik ke yang tadi Anda katakan proyeksi Anda.
Kita akan defisit sekitar 7 miliar dolar Amerika.
Nah, saran Anda ke depannya untuk katakanlah meminimalkan defisit kita ini seperti apa yang harus dilakukan?
Tidak penting gitu ya.
Untuk diversifikasi kepada komoditas lain butuh waktu.
Jadi yang quick win bagaimana tadi hambatan-hambatan untuk ekspor sawit.
Termasuk dari pungutan sawit itu bisa kemudian dikurangi.
Kemudian yang kedua, kalau pemerintah berani saya kira bagaimana 10 barang impor yang paling atas itu.
Itu mulai dievaluasi lagi.
Terutama baja dan besi dari Cina.
Karena steelnya dicampur.
Dengan campuran tertentu sehingga HS code-nya bergeser.
Nah, ini kan nggak bagus ya.
Jadi ada permainan yang tidak fair.
Yang ketiga, saya kira ekspor jangan hanya ekspor barang.
Tapi dalam waktu ini juga kita harus mengandalkan ekspor jasa.
Jadi selain barang juga digenjot, tapi ekspor jasa seperti jasa pariwisata, jasa IT digital, itu prospeknya bagus.
Kunci dari ekspor itu ada diplomasi dagang, apalagi di era perang dagang.
Diplomasi dagang itu ada di atas perdagangan, Kementerian Perdagangan.
Jadi kita minta mereka mungkin ada tambahan alokasi anggaran juga ya.
Sehingga kita punya tim lawyer yang kuat gitu, tim hukum yang kuat.
Dan kita bisa mempromosikan dagang di negara-negara yang existing maupun negara alternatif.
Untuk menemukan calon-calon buyer produk Indonesia yang baru.
Mas Bima Yudhistira, terima kasih sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Dan demikianlah bincang-bincang kami dengan Bima Yudhistira, ekonom dari Indef.
Usai jeda kami masih akan menghadirkan informasi ekonomi terhangat dalam negeri.
Tetaplah di CNN Indonesia Business. Betul.